Gerakan dukungan untuk Kaesang Pangarep maju di Pilkada Kota Depok kembali muncul.
Kali ini dukungan dari Solidaritas Merah Putih muncul karena menilai selama 20 tahun tidak ada perubahan di daerah yang mereka tempati.
Solidaritas Merah Putih atau Solmed mendeklarasikan dukungan untuk Kaesang di wilayah Sawangan pada Senin.
Deklarasi dihadiri perwakilan dari 11 kecamatan di Depok.
Dukungan ini diberikan karena mereka menilai Depok tidak mengalami perubahan selama 20 tahun sejak terjadi pemekaran dari Kabupaten Bogor. Depok ini harus berubah total ya. Jangan lagi kita selama 20 tahun ya. 20 tahun itu stuck, dibodohin ya kan. Dia penguasa ini hanya bisa kerjanya adalah konsolidasi partai.
Partainya terus hanya menyanyi yang kemarin di mana pinggir di lampu merah ya. Menurut kita ini apa sih gitu loh.
Ya kan, kasihan terus di sini juga masih banyak daerah-daerah yang gelap.